Organ termasuk daya tahan tubuh itu mudah sekali kena penyakit infeksi.
Nah, tapi kesulitan ekonomi karena ketidakadilan ruang ini.
Itu kalau semuanya endorse kaya gue. Nah itu.
Setelah regular season bisa dan sebagainya.
Oh, di tim baru ini banyak nih teman-teman sepantaran.
Consumer goods, benar, benar, benar. Iya. Nah, kayak gitu sih.
Kayaknya Devon Van Ostrum bisa jadi MVP buat.
Konsumsi oksigen di Indonesia, rumah sakit ya, 400 ton per hari.
Apalagi dia di Bali kan dia sempat masuk ke dalam nominasi rookie.
Dimatiin sama Vildan dan Reza gitu.
Tapi ya gue harap dia selalu improve dan dia tahu role dia ketika berada bermain bersama pemain asing gitu.
Tetapi temuan sementara, dugaan sementara yang dapat kita lihat.
Road bike dipindahin ke jalur khusus.
Maka untuk jangka panjangnya, opsi untuk menambah penghasilan dari side job barangkali harus kita ambil.
Itu nggak ada yang punya masalah dengan saya I'm being Muslim or the others being Christian or something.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
Dan menurut gue Aldi ketika walaupun ya memang masih perlu helping dari Sutton gitu.